Sapi jenis PO bernama Abimanyu ini merupakan sapi pesanan Presiden Joko Widodo untuk dikurbankan di Hari Raya Idul Adha mendatang.
Sapi kurban dibeli Presiden Joko Widodo seharga 80 juta rupiah dari salah satu peternak di Dusun Rejosari, Argomulyo, Cangkringan, Sleman.
Sapi ini dibeli presiden setelah melalui seleksi ketat dengan puluhan sapi lainnya.
Sehari-hari sapi tersebut dipelihara oleh seorang anak yatim bernama Hendy Oktri Pamungkas yang kini duduk di bangku kelas 2 SMP dan ibunya Siti Kusmiatun.
Namun, akibat merebaknya wabah virus PMK di Kabupaten Sleman, kandang sapi milik Hendy yang berisi 3 sapi terpaksa melakukan lockdown untuk mencegah sapi-sapi yang telah dipesan tertular virus PMK.
Selain itu, perawatan sapi pun diintensifkan.
Mengingat Hari Raya Idul Adha 1443 Hijriah sudah
Keluar masuk banyak orang, cuma dua orang ini sama Mas Pur tadi. Terus kita juga selalu menjaga kebersihan kandang. Terus dikasih apa? Kalau kita suplemen gitulah, vitamin atau, tapi yang jelas dikasih telur, terus dikasih gula Jawa itu direbus itu. Terus telur bebek itu yang. Rencananya sapi tersebut akan dikurbankan di Istana Kepresidenan Gedung Agung Yogyakarta.